Mendadak. Tadi juga di makam macet banget, Bang. Terus sekarang jadinya bagaimana?
Ini udah nyala, Mak. Ojak tetap ke makam aja, Mak. Hati-hati, Bang. Ya.
Dari mana aja sih kok baru sampai? Kan bubaran dari masjidnya bareng. Tadi abang pulangnya lewatin.
Muter. Ngapain muter-muter? Tati sama emak aja udah dari tadi sampai. Kata Pak Ustadz, kalau pergi.
Sholat Id, sebaiknya pulangnya dibedain. Iya, tapi kan abang jadinya lama.
Iya, Din. Udah maafin.
Kagak mau bikin nyak marah lagi. Kalau gitu, lu mesti nurut katanya.
Nyak pengen lo cepet jadian sama si Emput.
Nyak, kagak ada calon lain. Kagak ada calon lain.
Si Emput kan udah pas buat elu.
Nya, kata siapa kalau emput udah pas buat Udin?
Lu mesti nurut katanya.
Mak marah sama lo bukan benci.
Belum bisa bikin mas seneng.
Ojak tahu kok.
Emak marah sama elu.
Udin mau keliling dulu.
Emangnya kenapanya?
Temenin enyak ke makam babelu.
Ke rumah orang tuanya si Emput.
Nyak mau apa ke sana?
Ntar lo sama laki lo ke Klender ya.
Ke rumahnya Cang Madin.
Ada apa?
Kita disuruh emak ke Klender.
Ke rumahnya Cang.
sebentar ya defer
Sekarang ke makam Babe lo dulu.
Mohon maaf lahir batin ya, Bang Udin.
Bang Udin mau ke mana?
Keliling Lebaran sama orang.
Sama dong, saya juga mau keliling.
Kita bareng aja, Bang.
Kagak mau aja.
Maaf lahir batin ya, Man ya.
Gue juga minta maaf kalau suka bercanda.
Ini loh, ada Kasman.
Eh, Mas Kasman.
Iya, Mbak Yuni.
Maaf lahir batin.
Maaf lahir batin.
Kalau ada salah-salah kata, salah perbuatan.
Ojak sama siapa?
Emak jalan sendiri.
Lu sama emak aja, Tat.
Terus Bang Ojak sama siapa, Mak?
Terus kita naik apa?
Di jalan kan banyak angkutan.
Eh, Mbak Surti.
Minal aidin wal faizin ya.
Sama-sama ya, Mas.
Dedinya ada, Mbak?
Ada Mas Kasman.
Mbak Andin yang mana?
Maafin gue kalau gue punya salah.
Jangan sama Den.
Iya, sama-sama ya. Iya, Pak Haji. Iya.
Mohon maaf.
Saya juga mau minta maaf suka bikin marah Pak Haji.
Nggak apa-apa, Din. Semuanya gue udah lupain.
Pak Haji hari ini dagang kagak?
Saya kira mau dagang.
Tadinya saya mau pesen kopi.
Lu ke mana aja, Man?
Gue baru ke rumahnya si Indro, terus langsung ke sini.
Lu kagak ke tempat si Tini?
Ntar aja, Det. Kalau sekarang mah dia masih sibuk.
Lo tau sendiri kan, waktu puasa kemarin dagangan gue sepi.
Jadi bini gue kagak milih pulang kampung.
Duitnya buat modal gue dagang lagi.
Alhamdulillah kenapa lo?
Gua kira lu bakal pensiun dagang bubur, Det.
Gak tahu, tiba-tiba mati mendadak.
Tadi juga di makam macet banget, Bang.
Terus sekarang jadinya bagaimana?
Ini udah nyala, Mak.
Ojak tetap ke makam aja, Mak.
Gue suka bikin kesel lu.